Puluhan emak-emak dari berbagai wilayah yang tergabung dalam emak-emak lintas provinsi.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung DPR RI Selasa siang.
Para emak-emak membawa berbagai atribut dan spanduk sambil membunyikan alat-alat dapur.
Massa menuntut anggota dewan tidak mengesahkan peraturan pemerintah.
Pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2022 tentang Cipta Kerja.
Dan menolak KUHP karena dianggap menyengsarakan rakyat.
Masih dari depan gedung DPR RI, lemparan botol air mineral terjadi di tengah masa ribuan kepala desa.
yang menggelar aksi unjuk rasa Selasa siang.
Para pemimpin desa ini menuntut agar DPR merevisi Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2014.
Tentang desa terkait jabatan kepala desa yang

Sempat terjadi ketegangan saat massa bersikeras kepada Wakil Ketua DPR.
Sufmi Dasco Ahmad untuk merevisi undang-undang. Revisi Undang-Undang Nomor 6.
Sufmi pun menjelaskan mengubah undang-undang harus melalui sejumlah tahapan legislasi.
Para kepala desa dari sejumlah daerah di Indonesia ini mengancam akan bertahan di lokasi.
Jika permintaan perpanjangan masa jabatan tidak dituruti.
dpr menjelaskan mengubah undang undang tersebut
Berbagai kecurangan dalam proses pelaksanaan tahapan pemilu 2024.
Mahasiswa menduga ada kecurangan dalam penerimaan partai politik.
Di mana ada beberapa partai yang seharusnya tidak lolos verifikasi faktual.
Namun justru diloloskan.
Tim Liputan CNN Indonesia.